Iya, kupu malam.
siapa yang nyanyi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
waktunya harus cepet ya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
oh gitu sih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

dapet bocoran ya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
gap lain gak sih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
semangat dulu aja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
lu mau ngalahin gue ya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
Maksimal revisi 3 kali ya.